Pasti udah siap-siap ya mau pergi ke kontes. Iya, Bi.
Doain ya, Bi, supaya Reva bisa menang, terus bisa lanjut ke final, oke? Pasti, Non.
Surti mah insya Allah ngedoain Non Repa supaya menang. Aduh, amin, amin, amin, amin, amin.
Bi, aku udah harus berangkat sekarang. Iya, hati-hati ya, Non. Iya.
Aku juga deg-degan loh, deg-degan terus kalau dekat kamu.
Lu berdua kalau udah mesra-mesraan, dunia kayak milik lu berdua, yang lain ngekos.
Makasih ya, Bang. Udah bantuin kita buat nyumbang, terus bantuin kita buat ngejar.
Jamretnya lagi. Santai aja lagi, Kal. Kayak gue bilang kan, kita semua tuh udah kayak
Saudara. Oh ya, si Boy mana ya? Dari tadi nggak kelihatan, nggak ikutan ya? Oh, itu Bang.
Si Boy itu lagi ada acara gitu nanti malam sama Reva. Mereka berdua hari ini.
Mau ikut kontes cocok tingkat DKI. Cocok? Cocok. Acara apaan tuh?
Itu jadi kayak ajang kontes remaja-remaja gitu. Udah gitu dia ada kayak kontes kecantikannya.
Habis ini kita mau ke sana kok kalau mau.
Pulang yuk sekarang.
Pulang sekarang? Emang jam berapa?
Oh, kok jam segini udah mau pulang, sayang?
Iya, sebenarnya aku sih masih pengen di sini, Mas.
Selama aku di dalam ruangan kerjaan aku.
Yang ada di dalam pikiranku itu hanya Reva, Reva, dan Reva.
Aku takut kalau kita semakin lama di kantor.
Kita nggak pulang ke rumah.
Kita tidak bisa mencegah Reva untuk ikut kontes cowok cewek oke.
Udah kamu tenang aja.
Karena kan kamu tahu sendiri kalau Boy masih ditahan polisi kan.
Itu dia yang jadi masalahnya.
Boy udah keluar dari kantor polisi.
Boy udah bebas?
Syukurlah kalau memang Boy sudah bebas.
Tapi gimana aku bisa hindari?
Ajakan Adriana untuk pulang tanpa bikin dia curiga.
Aduh Mas, lama banget sih mikirnya.
Mas-mas memang harus susah berpikirnya.
Karena Mas harus ketemu dengan klien Mas setengah jam lagi.
Dan itu meeting yang sangat penting.
Mas, Mas, Mas harus mikirin kerjaan.
Mas gak mikirin keadaan Reva.
Mas, Mas harus pikirin pergaulan.
Pergaulannya juga dong, Mas, daripada pekerjaan Mas.
Mas mau lalai ngurusin anak.
Bukan, bukan begitu.
Udah, Mas.
Kalau Mas nggak mau pulang sama aku untuk mencegah Reva, biar aku sendiri aja yang pulang.
Karena bagaimanapun aku harus mencegah Reva supaya Reva gak ikut kontes cowok cewek oke itu.
Aduh, Adriana, Adriana.
Kalau sudah ada kemauan, sulit untuk dihalangi.
Sayang, ya udah. Kamu maunya apa?
Kamu mau Mas nganterin kamu sekarang gitu?
Mas harus kerjakan dulu pekerjaan Mas sedikit lagi.
Setelah itu Mas nyusul.
jadi lebih baik kamu tunggu di ruangan kerja kamu aja ya
Aku sudah bawa tas.
Aku udah siapin kerjaan aku semuanya.
Aku tungguin Mas di sini.
Bisa repot aku bujukin dia kalau dia ngambek karena tahu aku izinin Reva.
Yaudah, Mas siap.
Ngapain dia di sini terus?
Mungkin di sebelah sana kan.
Iya, Mas lupa. Rupanya kuncinya dititip di satpam.
Selalu juga seperti itu, Mas.
Di depan.
Alhamdulillah akhirnya gue bisa ikut kontes cocok juga.
Kenapa, Bi?
Non teh pasti udah siap-siap ya mau pergi ke kontes.
Doain ya Bi supaya Reva bisa menang.
Terus bisa lanjut ke final, oke?
Surti mah insya Allah ngedoain Non Repa supaya menang.
Yaudah Bi, aku udah harus berangkat.
Mudah-mudahan Non yang dapet, yang menang ya.
Tuh kan, Mas.
Reva pasti buru-buru mau pergi sekarang deh, Mas.
Lebih baik Mas melarang Reva supaya Reva nggak pergi.
Sebagai papinya Reva, Mas, Mas harus marahin dia, oke?
Pasti kamu mau ke acara kontes cowok cewek oke itu kan, Reva?
Iya sih, Pi.
Kamu jawab pertanyaan Mama Adriana dan Papi.
Mau ke mana tadi?
Iya, emang mau pergi.
Kamu keterlaluan ya, Reva ya.
Papi nggak kasih kamu izin, malah kamu pergi ke sana.
Kamu udah berani ngelawan papi?
Sekarang kamu masuk.
Ya Allah, Papi.
Kasian banget sih papi.
Sampai harus ngalah banget sama perempuan jahat ini.
Mas, gitu dong sama anaknya, tegas.
Ya kan anak seumuran segitu memang hak kita tuh sebagai orang tua tuh harus tegas.
Supaya anak kita juga gak bandel, gak nakal.
Maafin Papi, Reva. Semua harus kayak gini.
Mas harus liatin Reva, jagain Reva supaya dia nggak keluar lagi.
harus nanti saja rekam sama sharing
Sayang, Papi mau minta maaf sama kamu ya.
Iya, Pi, nggak apa-apa kok. Reva udah tahu. Terus sekarang gimana jadinya, Pi? Kamu sekarang pergi.
Kebetulan sekarang Adriana lagi mandi. Jadi kamu pura-pura kabur aja. Makasih ya, Pi.
Mas.
Mas dari tadi jaga di sini kan nggak ke mana-mana?
Lah iya, Mas kan disuruh jaga di sini, jagain dan ngawasi Reva. Kan kamu yang nyuruh Mas.